Kalau saya kerja beda.
Saya bisa ketemu orang banyak.
Aneh sih Neng, malah lebih suka disuruh-suruh orang daripada usaha sendiri.
Kalau saya kerja, saya punya penghasilan sendiri.
Yang cari penghasilan itu suami, Neng, bukannya bini.
Mana si Mamat sama Yoyo? Nggak kelihatan.
Mas Jono, Mas Jono teh jangan tegur-tegur Tina lagi ya.
Soalnya Tina teh nggak mau dibawa ke kantor RW.
Kalau gitu kenapa Oma pura-pura, Mah?
Loh, emangnya kamu nggak tahu?
Silvi itu mau nikah sama Kicit.
Kicit yang kemarin mobilnya lewat depan rumah tuh.
Tumben kamu gak sama Indra?
Ya, mama kayak gak kenal anaknya nomor 2 itu.
Tadi habis ketemu cewek, mah.
Katanya dia itu mau ngedeketin si Kelly.
Ya begitulah, Ma, modelnya.
Nanti juga pasti dia bikin lagu.

Kakak ngerayain bubaran sama Kak Selvi.
Ya udah, Indri minta iPad.
Jangan iPad juga, Dek.
Yang lain ya.
Bukan ngasih hadiah, namanya nraktir.
Makannya boleh nambah.
Gak mau, nanti tambah gendut.
Besok Andri mau ketemu prospek.
Pasti Mama doain.
Jadi gini mah, closing itu orang yang Andi prospek beli asuransi Andri.
Aduh, syukur deh.
Andri kepengen.
Mama lagi pengen apa?
Ya udah, Andri beliin ya.
Enggak usah.
Usah. Nggak usah.
Nah, mulai minggu depan.
Neng berhenti aja kerja ya.
Enggak, saya nggak bisa berhenti kerja.
Surti gak mau berhenti kerja, Bu.
Neng gajinya berapa sih?
Aku nih lagi mau bangun kolam pemancingan.
Mendingan Neng di situ aja yang ngurus.
Kasian ibu sama bapak saya.
Udah sekolahin saya tinggi-tinggi.
Neng kan sekolahnya udah tinggi.
Mendingan Neng yang mengelola bisnis itu aja.
Ya, bener nggak?
Selvi mau berkarir.
Kita nanti bangun restoran yang gede.
Neng bisa berkarir di situ aja.
Emang gede banget tuh tempat pemancingannya.
Kalau kita bangunnya tanggung-tanggung.
Bener tuh, Pi.
Udah kelola itu aja.
Ngapain kerja sama orang lain ya?
Selfie tetap mau kerja.
Selfie ini kan jurnalis.
Perempuan itu tugasnya di rumah.
Bukannya kerja di kantoran.
gimana itu ada
kau mau berurusan
kau mau berurusan
No, Kicit udah datang nungguin.
Katanya dia salah.
Ternyata yang nyari bini keempat itu bukan Kicit.
Tadinya udah telepon sama Nik.
Kalau saya kerja.
Bisa ketemu orang banyak.
Aneh sih, Neng.
Malah lebih suka disuruh suruh orang daripada usaha sendiri.
Kalau saya kerja.
Saya punya penghasilan sendiri.
Yang cari penghasilan itu suami, Neng.
Lu sih aneh.
Calon laki lu punya penghasilan gede.

Sampai jumpa.